Badan Karantina Pertanian Kementerian Pertanian menerapkan sistem manajemen anti penyuapan atau SMAP.
Serta pengawasan produk pertanian di pintu masuk dan keluar wilayah Indonesia.
Salah satu penerapan yang sudah dilakukan adalah Pelabuhan Tanjung Priuk, Jakarta Utara.
Sistem Manajemen Anti Penyuapan atau SMAP merupakan inisiasi dari Badan Karantina Pertanian, Kementerian Pertanian.
Untuk membantu mengembangkan dan mengimplementasikan program anti suap.
Sudah sebanyak 16 unit pelaksana teknis di Indonesia dari 52 unit telah tersertifikasi SMAP.
Dan 9 unit sedang dalam proses sertifikasi manajemen anti suap hingga akhir tahun ini.
Pelabuhan Tanjung Priok merupakan salah satu unit yang telah tersertifikasi SMAP. SMAP itu adalah kepanjangan dari Sistem Manajemen Anti Penyuapan, di mana di sini bagian dari SNI ISO 37001 2016, merupakan sistem yang dapat membantu organisasi kami, BP Balai Besar Karantina Pertanian Tanjung Priok, dengan menerapkan rancangan yang wajar dan proporsional untuk mencegah, mendeteksi, dan menanggapi penyuapan. Penyuapan
Akan terjadi bila ada kemauan bersama antara penerima dan pemberi.
Dengan menggunakan SMAP ini kita mencoba untuk menghindarkan petugas kita.
Maupun pengguna jasa kita untuk melakukan suap menyuap.
Beberapa layanan karantina yang rentan terhadap suap menyuap adalah proses permohonan.
Dan verifikasi dokumen disposisi, pemeriksaan fisik produk,
Bahkan sampai saat tindakan karantina juga bisa dijadikan lahan untuk suap menyuap.
Bentuk implementasi SMAP di lapangan berupa unit layanan gratifikasi.
Sehingga tindakan suap menyuap bisa dilaporkan oleh masyarakat maupun petugas.
Selain dari itu, Badan Karantina Pertanian juga sudah tidak menerima transaksi non-tunai.
Sistem e-billing ini sudah ada di setiap transaksi layanan karantina pertanian di Tanjung Priok.
Dalam melakukan pengawasan arus produk pertanian.
Badan Karantina Pertanian telah menerapkan sistem ETPK yang terintegrasi dengan Pelindo.
Sehingga seluruh kegiatan arus barang dapat termonitor dengan akurat dan cepat.
Pengawasan yang kita lakukan di sini yaitu.
Terutama pemeriksaan dokumen.
Yaitu kebenaran dari isi dokumen dari Kupang tersebut.
Terutama jumlah dari sapi yang diangkut dari sini.
Jumlahnya sesuai dengan dokumen atau enggak.
Itu yang terutama yang kita awasi, yang kita cek gitu.
Yang kedua masalah cek fisik.
Itu cek fisik masalah kita lakukan pengecekan secara infeksi.
Itu melihat masalah sapi itu memang benar-benar sehat.
Untuk bisa dibongkar untuk dibawa ke kandang.
Selain satwa, sayur, buah, dan produk hewan olahan seperti sosis juga diperiksa dengan ketat.
Sistem pengawasan produk pertanian diimplementasikan untuk memperbaiki arus barang.
Yang pada akhirnya akan meningkatkan daya saing bagi produk pertanian ekspor.
Dan menjadikan harga lebih terjangkau bagi produk pertanian yang diimpor.
Pengawasan arus produk pertanian sudah diterapkan di 5 pelabuhan besar.
Yaitu Belawan, Semarang, Jakarta, Surabaya, dan Makassar.